Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan pada Rabu 18 Oktober resmi memasangkan
Bakal capres mereka Ganjar Pranowo dengan Mahfud MD.
Sudah semestinya seluruh kader mendukung Ganjar Pranowo dan kata solid selalu digembar-gemborkan.
Partai berlambang banteng ini. Namun dibaliknya, terbersit pertanyaan, ke mana arah dukungan Jokowi?
Yang merupakan kader PDI Perjuangan. Sejumlah kode kerap dipertontonkan Presiden Jokowi yang
Mengarah dukungannya kepada Prabowo Subianto. Terakhir ketika Rakernas Relawan Pro Jokowi pada
Sabtu 14 Oktober. Jokowi memukul gong sebanyak 8 kali yang dianggap merupakan angka yang
Dekat dengan Prabowo Subianto. Tidak hanya itu, Jokowi juga menyebut capres yang didukungnya
Tidak hadir dalam acara tersebut yang saat itu Prabowo memang tidak hadir meski diundang.
Kode Jokowi tidak penuh mendukung Ganjar juga semakin keras ketika Jokowi tidak mencegah relawan.
Projo yang secara gamblang mendukung Prabowo Subianto pada Pilpres 2024. Jadi semua dari
Kami melakukan konferensi daerah di seluruh provinsi di Indonesia dan menyimpulkan bahwa seluruh pendukung Projo ini.
Solid, bulat, militan untuk mendukung Pak Prabowo Subianto sebagai presiden.
Kode Jokowi tidak penuh mendukung bakal capres PDI Perjuangan juga dirasakan partai berlambang.
Banteng ini. Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani ketika ditemui usai deklarasi Ganjar Mahfud pada
Rabu juga mempertanyakan dukungan Jokowi terhadap Ganjar.
Pertanyaannya harus ditanyakan ke Pak Jokowi, bukan ke saya. Jadi nanti tanya ya.
Kalau Presiden udah pulang masih mendukung Pak Ganjar Pranowo atau punya pilihan lain ya?
Tolong ditanyakan, saya juga mau tahu jawabannya.
Pengamat politik Burhanuddin Muhtadi menyebut sulit dipungkiri dukungan Jokowi terhadap Ganjar.
Beralih ke Prabowo. Isu Jokowi renggang dengan partainya sendiri, yakni PDI Perjuangan, diperkirakan.
Bakal semakin nyata jika putra sulungnya, Gibran Rakabuming Raka, menjadi
Cawapres Prabowo Subianto. Kalau kita lihat sebenarnya apa yang kita saksikan hari ini sudah terlalu banyak.
Kode, simbol, gesture yang menunjukkan bahwa lirikan mata Presiden Jokowi mengarah ke Pak Prabowo.
Ketimbang ke Ganjar Pranowo. Dukungan Projo resmi kepada Prabowo Subianto adalah siapa yang akan
Menjadi pendamping Pak Prabowo. Kalau misalnya pendamping Pak Prabowo adalah Gibran Rakabuming Raka.
Putra Presiden Jokowi.
Ya tentu saja ini makin memperdalam konfrontasi dengan pihak PDI Perjuangan.
Hingga saat ini pertanyaan apakah Jokowi masih mendukung penuh Ganjar Pranowo dalam
Pilpres 2024 belum dijawab Jokowi. Terakhir, di sela kunjungannya ke Tiongkok, Jokowi mengomentari
Soal putusan MK terkait syarat usia capres-cawapres. Jokowi menyebut tidak ikut campur dan merupakan
kami mengubah soekarjo mengatakan keadaan jokowi ini akan menjadi penggunaan dan wakil kota jokowi

jokowi menyebut tidak ikut campur dan merupakan penerbit

demi putan cnn indonesia